Hingga Selasa pagi belum ada tanda-tanda gedung Panin Bintaro Sektor 7.
Tangerang Selatan akan runtuh.
Padahal beban gedung terus ditambah pihak kontraktor hingga lebih dari 230 ton pasir.
Penumpukan slab pasir pada lantai 18 terus dilakukan kontraktor pembongkaran gedung Bank Panin Bintaro.
Hingga Selasa pagi pukul 6 waktu Indonesia Barat.
Meski penambahan beban bangunan sudah dilakukan dua kali lipat dari jumlah yang direncanakan.
Gedung yang tidak memiliki izin dan dikhawatirkan tidak tahan gempa ini masih berdiri kokoh.
Rencananya proses meruntuhkan dengan menambahkan beban kepada bangunan akan dilanjutkan nanti malam.